Sepintas dari luar, bus ini tampak tidak berbeda dengan bus lain.
Bila kita melihat ke dalam, baru terlihat fasilitas bus ini berbeda.
Biasanya bus dipenuhi deretan kursi.
Namun pada bus ini tersedia ruang kosong yang di lantainya tersedia tali pengikat.
Ya, bus ini adalah bus ramah difabel.
Ruang kosong di dalam bus adalah tempat bagi pengguna kursi roda.
Bus ramah difabel ini diluncurkan Gubernur Nusa Tenggara Barat pada 2 Oktober lalu.
Dan mulai diuji coba pada 8 Oktober.
Pada Rabu pagi, siswa sekolah luar biasa atau SLB Negeri 2 Mataram.
Mendapatkan kesempatan untuk mencoba bus ini.
Untuk menaiki bus ini, pengguna kursi roda tak perlu bersusah payah.
Karena bus ini dilengkapi tangga hidrolik yang mampu mengangkat beban hingga 120 kg.
Saat naik, penyandang difabel juga dibantu sejumlah petugas.
Di dalam bus, kursi roda di tempat.

Tempat khusus yang telah disediakan.
Kursi roda juga diikat di kedua roda sehingga tidak khawatir bergeser atau terguling saat bus berjalan.
Sesampainya di lokasi tujuan, penyandang disabilitas juga kembali dibantu petugas untuk turun dari bus.
Rasanya tadi pas naik busnya deh? Nyaman.
Itu waktu dinaikkan pakai apa namanya ke bus itu pegangan atau gimana tadi?
Ada khawatir enggak?
Pihak pengajar di SLB Negeri 2 Mataram merasa terbantu dengan adanya bus ramah difabel ini.
Semua happy, Pak.
Dan saya merasa betul-betul berterima kasih pada Damri yang telah memberikan fasilitas.
Bis untuk disabilitas.
Karena dengan adanya ini mungkin nanti dia.

Hambatan, kan dari sekolah pulang ke rumah lagi nggak ada hambatan.

Bekerjasama dengan Dinas Perhubungan Provinsi NTB.
Melihat kebutuhan para penyandang disabilitas yang ada di NTB.
Yang kurang lebih itu sekitar 21.000 orang satu se-NTB nanti.
Total ada 10 unit bus ramah difabel yang akan disebar di Pulau Sumbawa dan Pulau Lombok.
Untuk memenuhi harapan penyandang disabilitas di NTB. Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, NTB.